Bandung Barat. Ada 60 ekor sapi.
Namun setelah wabah penyakit mulut dan kuku mulai menyebar,
Dalam kurun waktu satu bulan, 6 sapinya mati.
Sementara sapi lainnya kini masih sakit.
Akibatnya, produktivitas sapi perahnya berkurang drastis.
Dari 135 liter susu per hari menjadi 48 liter susu saja.
Pendapatannya pun menurun tajam.
Padahal, pengeluaran Ahmad bertambah banyak.
Untuk memberikan nutrisi yang bergizi.
Agar bisa segera sehat.
Ahmad mengaku belum menerima bantuan apa pun dari pemerintah.
Meski ia telah mendengar informasi mengenai kompensasi sapi yang mati karena PMK.
Ahmad berharap hal tersebut bisa segera diwujudkan.
Agar ia bisa membeli sapi baru.
Sehingga produksi susu sapinya bisa kembali normal.
Kalau bisa satu ekor yang laktasi itu 15 juta.
Kalau yang darat 7,5.
Kalau yang pedet itu 3 atau sampai 5 juta.
Karena kan kita juga tahu harga sapi itu tergantung dari besarnya.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat masih menunggu keputusan resmi pemerintah pusat.
Terkait kompensasi atau bantuan yang akan diberikan kepada para peternak.
Kepala Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan Arifin Sujayana menyatakan,
Langkah pertama yang akan dilakukan adalah verifikasi data.
Di tingkat kabupaten kota.
Hal itu akan dilakukan mulai pekan depan setelah Hari Raya Idul Adha.
Sementara penyaluran bantuan akan dilakukan dengan melibatkan banyak pihak.
Kita sudah sampaikan termasuk kepada Satgas.
Agar mempersiapkan data-data. Kan.
Kemudian nanti data-data itu akan diverifikasi oleh teman-teman dari Satgas.
Yang tadi sudah saya sampaikan.
Dan kemudian nanti akan diverifikasi ulang di provinsi.
Kemudian baru kita sampaikan.
Ke tingkat pusat.
Dan tadi timelinenya mudah-mudahan setelah peraturan ini ditandatangani oleh.
Pak Menteri Pertanian dan Kepala BNPB.
Diharapkan minggu depan itu sudah bisa kita lakukan.
SOP terkait dengan penyaluran untuk dana tadi bantuan ya.
Atau gampangnya kompensasi gitu.
Itu akan dilakukan oleh teman-teman dari kabupaten kota.
Dari tingkat desa ke kecamatan.
Dan kita kemarin sudah mengusulkan di SOP-nya adalah teman-teman satuan tugas.
Yang di dalamnya ada BPBD.
Kemudian ada Babinsa, Babin Kamtibmas dari Polri dan TNI.
Termasuk teknisnya nanti adalah dari dinas yang membidangi peternakan.
Khususnya untuk dokter hewannya.
Itu tetap akan dilakukan secara terpadu dari Satgas Penanganan PMK.
Data dari laman siagapmk.id menunjukkan.
Total kematian hewan ternak di Jawa Barat akibat PMK.
Hingga Kamis 7 Juli 2022.
Telah mencapai 586 kasus.
Diyakini belum mencakup keseluruhan data di daerah.
Sehingga dibutuhkan verifikasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.